Jumlah kendaraan yang memasuki Pelabuhan Bakauheni Lampung kembali melonjak pada Senin malam.
Sejumlah area dermaga dipenuhi kendaraan yang ingin kembali ke Pulau Jawa.
Terpantau sejumlah kantung parkir di dermaga terpenuhi oleh kendaraan para pemudik yang ingin kembali ke Pulau Jawa.
Berdasarkan data yang dirilis ASDP, diprediksi masih ada 103.000 kendaraan yang belum kembali ke Pulau Jawa.
Dengan angka tersebut diperkirakan akan terjadi lonjakan pemudik kedua.
Sementara itu pemudik dari Pelabuhan Bakauheni terus berdatangan dari Pelabuhan Merak, Cilegon, Banten.
Pemudik kendaraan pribadi maupun kendaraan sepeda motor memadati.
Untuk mengantisipasi terjadinya lonjakan penumpang, pengelola Terminal Terpadu Merak akan menambah jumlah armada bus sebanyak 100 unit.
Dan diprediksi akan terjadi puncak arus balik pada Senin malam.
Usai jeda, Breaking News Kompas TV akan kembali dengan informasi pantauan arus balik Lebaran 2000.